Nah, sekarang kita ngomongin tentang makanan ya, tentang daging sapi ini pemirsa.
Kalau kita tahu daging sapi import asal Selandia Baru itu kan dikenal punya rasa yang lezat karena tingginya serat lemak pada daging tersebut.
Lapar ya pagi-pagi.
Apalagi dibikin steak tuh.
Waduh. Aduh, ayo abis ini kita ke tempatnya Prabu.
Oh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Nah, ngomongin tentang itu ya, ini daging daging seperti itu juga bisa dibuat jadi daging ini patty untuk burger.
Benar sekali, memang kuliner burger ada nih di Bandung terbuat dari daging sapi asli Selandia Baru.
Tapi uniknya burger ini menggunakan saus mayones rasa mangga.
Ada beragam jenis daging sapi terbaik di dunia yang sering digunakan dalam menu masakan.
Seperti Kobe asal Jepang, Jack Creek Wagyu Angus asal Australia, dan American Wagyu dari
Semuanya memiliki kelebihan tersendiri, begitupun daging sapi asal Selandia Baru ini.
Berbekal ilmu kuliner yang dimiliki, Chef Gali sengaja mendatangkan daging asal Selandia Baru ini untuk melengkapi racikan menunya.
Dari segi peternakannya sendiri di sana itu di alam liar ya.
Jadi terus makanannya juga terjaga dan alami.
Jadi daging dari New Zealand ini salah satu jadi daging terbaik di dunia.
Keunikan itulah yang mengundang rasa penasaran saya untuk mencicipi bahkan ikut membuat menu ini.
Prosesnya sama dengan membuat burger pada umumnya.
Daging sapi dipanggang sekitar 6 menit.
Lalu dilumuri saus homemade seperti Asian zinc, garlic butter, Krakatau Heat, dan mayones rasa mangga.
Kemudian roti diolesi mayones dan diisi potongan bawang bombay, daging, keju, selada, dan tomat.
Kenapa daging sapi dari New Zealand itu menjadi salah satu daging yang terbaik?
Karena dia memiliki banyak serat lemaknya sehingga mempengaruhi terhadap tekstur dan rasanya.
Kelezatannya pun menggoyang lidah saya.
Nikmatnya daging burger ini juga mengundang minat pengunjung.
Pertamanya sih penasaran, terus.
Nyoba-nyoba di sini ternyata lebih enak kalau impor dari New Zealand.
Udah gitu burgernya juga nggak ngebosenin gitu.
Ada rasa-rasanya, Kak.
Harga burger yang dijual di Jalan Dipati Ukur ini mulai dari Rp36.000.
Dian Permatasari, Bandung.